Sudah bergabung dengan Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta, Widya Susti MKM, bersama kita di CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Halo, selamat sore Ibu Widyastuti, bisa mendengar suara kami?
Ya, selamat sore Mbak Farhan. Ya.
Ibu Widyastuti, ini beredar di grup WhatsApp ini Bu, soal slide atau tangkapan gambar atau foto paparan Dinkes ini yang menunjukkan bahwa ada 32 orang dengan kasus COVID-19.
Apakah mereka itu suspek corona atau seperti apa, Bu, maksud dalam status pengawasan atau status dalam pengawasan Dinkes ini, Bu?
Ya, terima kasih Mbak Farhan. Pertama bahwa slide itu adalah dalam koridornya presentasi tim dari Dinas Kesehatan.
Rapat koordinasi lintas sektor yang melibatkan beberapa institusi di Pemprov DKI Jakarta.
Karena kami dalam rangka pengendalian penyakit itu selalu berkoordinasi dengan lintas sektor, itu satu.
Yang kedua bahwa.
Kami pastikan bahwa 32 pasien yang dalam pengawasan itu adalah jumlah akumulasi mulai dari akhir Januari sampai dengan tanggal 28 Februari jam 6 pagi.
Sejumlah 32 pasien yang akumulasi ya, bukan hanya tanggal 28, tapi akumulasi dari tanggal itu sampai tanggal 28 tercatat.
Tercatat yang masuk dalam sistem pelaporan itu ada sebanyak 32 pasien tadi.
Semuanya menunjukkan hasil laboratorium yang sudah kita kirim swabnya ke Litbangkes Kementerian Kesehatan, hasilnya negatif COVID-19.
Oke, apakah itu berarti pengawasan atau status dalam pengawasan ini maksud ini berarti tidak terkait virus corona atau seperti apa, Bu, jadinya?
Jadi hasilnya benar negatif, Mbak. Artinya pertama kita harus mengetahui ada beberapa pintu masuk yang harus kita siagakan.
Untuk seluruh Indonesia.
Ada 135, tentunya di DKI juga kita tahu ada bandara internasional, ada pelabuhan laut dan sebagainya.
Kami tentunya kalau hanya mengandalkan pintu masuk tentunya kurang.
Karena ada masa inkubasi 14 hari yang pada saat mungkin masuk melalui bandara belum panas, belum menunjukkan gejala panas.
Sehingga kami mensiagakan semua rumah sakit, puskesmas, dan fasilitas layanan kesehatan yang di DKI Jakarta untuk mampu mendeteksi.
Nah, dari hasil laporan dari teman-teman rumah sakit, puskesmas, klinik tadi, lapor ke kami beberapa orang dengan gejala dan riwayat perjalanan dari negara terjangkit.
Kemudian dari sejumlah pasien tadi kita lakukan perujukan ke rumah sakit rujukan.
Dari rumah sakit rujukan diberikan layanan sesuai dengan gejalanya dan dilakukan pemeriksaan laboratorium dan semuanya menunjukkan negatif novel coronavirus.
Ibu, selain 32 orang yang berada
Dalam status pengawasan, di slide juga terdapat gambar yang berisikan data sebanyak 115 orang dalam pemantauan.
Lalu status pemantauan ini maksudnya seperti apa, Bu?
Kalau tadi pengawasan memang menunjukkan gejala sampai dengan adanya radang paru-paru ya Mbak, pneumonia.
Sedangkan kalau yang pemantauan gejalanya lebih ringan.
Jadi ada riwayat perjalanan, ada demam, tetapi dengan gejala lebih ringan dan semuanya sudah sehat sekarang.
Berarti sejauh ini Dinas Kesehatan mengkonfirmasi tidak ada warga yang suspek corona di DKI Jakarta, Bu?
Tidak ada warga yang sampai dengan tanggal 28 jam kemarin sampai dengan malam ya jam 8.
Kami pastikan tidak ada warga DKI Jakarta yang menunjukkan hasil positif.
Jadi semuanya lab yang sudah kita lakukan pemeriksaan dan kita lakukan rujukan ke Litbangkes Kementerian Kesehatan.
Semuanya menunjukkan hasil negatif.
Lalu Ibu Widyastuti, apakah ada wilayah tertentu di DKI Jakarta yang kemudian menjadi perhatian khusus Dinas Kesehatan selain tentunya bandara atau pusat keramaian mungkin, Bu?
Ya, tentu kalau wilayah tentunya semuanya harus kita awasin.
Wilayah itu kota ya, kota Jakarta Pusat, Utara, Barat, Selatan, dan Timur, termasuk Kepulauan Seribu adalah kota-kota yang harus kita lakukan pemantauan.
Kami mempunyai tim gerak cepat yang kami sebar ke semua kecamatan.
Untuk memastikan dan mendampingin saat yang dibutuhkan layanan kesehatan.
Kemudian tadi saya sampaikan bahwa ada masa inkubasi terkait dengan infeksi novel corona ini.
Sehingga kalau kita hanya mengandalkan pintu-pintu masuk tadi seperti airport, bandara maupun pelabuhan laut, tentunya kurang.
Karena pada saat dideteksi dengan thermal scanner.
Kadang-kadang mungkin para.
Pendatang yang dari luar tadi belum bergejala.
Sehingga kita kuatkan melalui jejaring layanan kita.
Lalu kemudian Ibu, selain itu bagaimana upaya Dinas Kesehatan DKI Jakarta ini untuk melakukan pencegahan virus corona?
Apa saja yang sudah disiapkan?
Ya, pertama pada saat ada info dari Kementerian Kesehatan dan pemantauan kami melalui sistem surveillance epidemiologi maupun berita dari WHO.
Kita langsung membuat surat edaran untuk kesiapsiagaan.
Penguatan sumber daya kita untuk mengingatkan kembali bagaimana tata laksana seandainya ada kasus.
Jadi penguatan SDM kita kuatkan baik yang ada di rumah sakit, puskesmas, dan klinik.
Bekerjasama dengan beberapa organisasi profesi terkait.
Kemudian juga menginstruksikan kepada tim jajaran dinas kesehatan, rumah sakit dan puskesmas.
Untuk menyiapkan alat pelindung diri atau APD.
Seandainya nanti merawat pasien, tentunya sudah dalam rangka siaga.

Alat pelindung diri dan peralatan yang lain termasuk kamar isolasi.
Kami selalu bekerjasama dengan Kementerian Kesehatan melalui sistem mekanisme surveillance.
Di mana semua jaring kami bekerjasama dengan KKP, Kantor Kesehatan Pelabuhan, baik Suta maupun Tanjung Priok.
Untuk sama-sama melakukan tadi screening tadi dan penguatan jejaring dengan saling menginformasikan.
Yang berikutnya adalah melakukan media komunikasi melalui berbagai cara.
Baik media cetak, elektronik, dan tatap muka langsung dengan berbagai jajaran masyarakat yang ada di DKI Jakarta.
Lalu Ibu Widyastuti, ini apa saja hal-hal yang disarankan dari Dinas Kesehatan kepada warga sebagai upaya pencegahan menyebarnya virus corona ini, Bu?
Ya, pertama adalah kita ingat ada etika batuk.
Jadi apabila warga mengalami batuk atau bersin harus ditutup ya Mbak ya.
Karena di dalam batuk bersin tadi bisa menyebar berbagai kuman maupun virus.
Bukan hanya corona ya, tetapi tentunya juga virus ataupun kuman yang lain yang bisa berpotensi menimbulkan penularan.
Yang kedua, selalu cuci tangan memakai air mengalir dan sabun.
Setiap kali mau makan, buang air besar, dan menyentuh orang sakit.
Sesering mungkin cuci tangan tentunya lebih bagus.
Dan sedapat mungkin memang menghindari tempat-tempat keramaian kalau tidak sangat perlukan, terutama jangan membatasi atau kalau tidak perlu sekali membatasi.
Lalu Ibu Widyastuti, terakhir ini data yang ada di paparan yang menunjukkan 32 orang yang masuk dalam status pengawasan dan juga 115 orang yang masuk dalam pemantauan.
Ini data pada tanggal 28 begitu, Bu.
Kapan data ini akan dimutakhirkan kembali?
Kami setiap hari akan mutakhir, Mbak.
Jadi kayak sekarang kami sudah punya angka dari 32 jadi
Tetapi sekali lagi itu tidak semuanya pasien sedang dirawat ya.
Sudah sebagiannya sudah pulang.
Karena sudah.
Sudah menunjukkan hasil negatif.
Jadi tinggal beberapa yang sedang dirawat di rumah sakit.
Baik, terima kasih.
setiap hari mbak
Selalu akan kami update setiap hari.
Baik, setiap hari berarti Ibu ya.
Baik, terima kasih Ibu Widyastuti MKM selaku Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.